Partai Buruh mendatangi Komisi Pemilihan Umum Pusat dengan membawa sejumlah massa.
Mereka memprotes mekanisme pendaftaran melalui Sipol KPU yang diklaim merugikan haknya sebagai calon peserta pemilu.
Masa Partai Buruh meminta klarifikasi terkait data keanggotaan yang tidak sinkron.
Antara yang didaftarkan dengan jumlah akhir anggota partai yang terdaftar di laman Sipol KPU RI.
Ketua Tim Khusus Pemenangan Partai Buruh Said Salahuddin menyebut.
Pihaknya telah mendaftarkan sekitar 250 ribu anggota.
Namun pada hasil akhir ia mengklaim ada sejumlah data anggota yang hilang dari Sipol KPU.
Karena itu Komisioner KPU memfasilitasi aduan Partai Buruh tersebut.
Dengan menggelar cross-check pendaftaran anggota parpol bersama secara tertutup selama kurang lebih 3 jam.
Hasilnya, permasalahan tersebut sudah tuntas.
Karena Partai Buruh berhasil mendaftarkan data anggota yang ditargetkan sebanyak 320 ribu orang.
Supaya tidak menghindari.
Bluffing pemberitaan, saya pastikan satu.
KPU sampai dengan detik ini tidak pernah menghilangkan data partai.
Saya pastikan dari komisioner.
Helpdesk dan sebagainya.
Data kami aman, artinya aman, tidak ada pengurangan data, penghapusan data ya yang dilakukan oleh KPU.
Di luar itu memang kami juga nggak pernah menyampaikan ada penghapusan data.
Yang kami sampaikan kemarin hanya ada data yang dikirim dan yang tampil itu tidak sama.